Jadi tadi itu pertimbangan mengenai awal dari perbuatan korupsi itu. 4 buah mobil.
Lalu ada tanah dan bangunan yang berada di kawasan Jakarta Selatan dan juga beberapa dokumen dan beberapa bukti.

kaukulip itu empat buah mobil lalu ada tanah dan bangunan yang berada di kawasan jakarta selatan dan juga beberapa buku elektronik
Nanti paling kita akan kembangkan di pendidikan Mas, kalau
Integritas yang betul-betul esensial bagi KPK.
Sejak KPK berdiri dulu. Terima kasih, Pak Ketua.
Jadi tadi itu pertimbangan mengenai awal dari perbuatan koruptif itu 4 buah mobil.
Lalu ada tanah dan bangunan yang berada di kawasan Jakarta Selatan dan juga beberapa dokumen dan beberapa bukti elektronik.
Itu yang dalam sitaan kita untuk

12 bulan.